Ternyata berita itu benar ya, Mbak? Mbak Vita komentar dong, kayaknya.
Hubungan kalian udah jauh banget nih. Enggak, itu sama sekali nggak benar kok. Mas, Lantas gimana hubungan Mbak Evita?
Sama pengusaha yang itu. Mas, Mas, namanya siapa sih? Gimana sih, Mas, caranya?
Supaya bisa dekat sama Mbak Evita? Mbak Evita. Mbak, maaf, lain kali kita wawancara. Sebentar, Mbak. Mbak, Mbak, Mbak. Mbak Evita, Mas. Mira. Mira.
Pulang, Mira. Jangan bikin Mama nangis. Tenang ya, Fit.
Semua akan baik-baik aja. Duh, Evita di mana sih? Tadi-tadi kok belum pulang-pulang juga.
Sih, Ma? Mama? Mira udah pulang kan? Mira harus pulang. Apa? Jadi Evita belum pulang-pulang? Om nggak tahu harus bertanya.
Ke mana lagi, Vin? Om tanya kamu. Siapa tahu kalau dia datang.
Tempat kamu. Enggak, Om, enggak. Dia sama sekali nggak ke
Tempat aku. Kabarin aku aja enggak? Ya Allah. Jadi sebenarnya Evita ada.
Di mana, Vin? Om tenang aja. Aku juga akan coba cari Evita. Iya. Tolong, Vin. Oke, Om. Di mana ini? Miko? Miko, itu kamu?
Oh, maaf, aku tadi ketiduran. Kamu gimana sekarang? Oh, udah nggak panas ya. Syukurlah. Tunggu. Kok kita ada di sini sih?
Kemarin aku nemuin kamu, kamu pingsan di pinggir jalan dan ya karena aku juga nggak tahu rumah.
Kamu di mana dan aku juga bingung mau bawa kamu ke mana, jadi aku bawa kamu ke sini. Terus aku dengar.
Kamu ngigo-ngigo soal Mira, terus kamu juga panas, jadi aku kompres kamu.
Sampai kamu udah panasnya udah reda, aku ketiduran. Evita, kamu marah ya?
Sama sekali aku nggak marah sama kamu, Miko. Aku cuma lucu aja.

Ternyata berita itu benar ya, Mbak?
Vita, komentar dong. Kayaknya hubungan kalian udah jauh banget nih. Enggak, itu sama sekali nggak benar kok. Mas, Lantas gimana hubungan
Mbak Evita sama pengusaha yang itu. Mas, Mas, namanya siapa sih? Gimana sih?
Mas caranya supaya bisa dekat sama Mbak Evita? Mbak Evita? Mbak, maaf, lain kali kita wawancara. Sebentar, Mbak. Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak Evita, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak Evita, Mbak Evita, Mbak Evita, Mbak, Mbak Evita. Mbak Evita pergi, masih ngejar nggak ya? Kayaknya udah enggak deh. Kenapa bisa kayak
Gini sih? Ah, Fit, aku minta maaf banget. Aku benar-benar nggak tahu semua ini.

Kamu pakai punya aku.
Habis juga. Mudah-mudahan Evita ada di kantor. Masuk. Permisi Mas, ada Mas Kevin. Suruh masuk. Silakan Mas. Maaf, aku cuma
Benar Evita telah meninggalkan tunangannya, pengusaha tampan dan kaya.
Yang bernama Kevin, hanya untuk pelukis jalanan. Dan inilah bukti yang telah kita tunggu-tunggu selama ini.
Makasih ya.
Aku anterin kamu sampai depan pintu deh. Udah tanggung juga. Ya udah. Yuk. Jadi.
Ternyata yang di berita itu benar. Maksud kamu? Kemarin kamu nginep di mana? Wah, bentar, bentar.
Kayaknya pertanyaan aku kurang lengkap. Yang aku mau

Evita.
Benar-benar keterlaluan, tahu nggak? Kamu bilang kamu cinta sama aku, tapi mana? Mana bukti?
Buktinya, Evita. Kamu malah tidur sama cowok ini. Vin, Vin, Vin, lu dengar dulu penjelasan kita. Kevin, cukup! Cukup! Cukup! Miko, kamu nggak apa-apa kan? Kevin, lu tuh keterlaluan banget ya. Lu bilang lu cinta
Sama dia? Hah? Lu percaya nggak sama dia? Lu tahu nggak apa yang terjadi sama dia semalam? Diam, diam, diam. Lu
Cewek ini nggak lebih dari cewek murahan. Murahan! Serendah itu aku di mata.
Kamu, Kevin? Apa lu bilang? Kita bukan garis.
Kevin, Mika, lepasin!
Ribu-ribu ribuan.

Cukup, Mika. Ada apa ini? Ada apa? Bapak nggak apa-apa.
Kenapa kalian berantem di rumah saya?
Ada apa? Kok ribut?
Kok berantem sih, ada apaan?
Tanya aja sama Evita.